Ada warga yang mengabaikan imunisasi ini.
Kalau sampai ada anak yang nggak ikut imunisasi ini.
Pak Sogi SKDs yang baru kok jarang kelihatan ya?
Penempatannya belum resmi.
Soalnya Pak Sogi juga masih sibuk.
Balik ke kecamatan.
Makin gelo sih lama-lama di sini.
Ini rumah saya.
Boleh nggak saya ikut Teh Cucu ke Cibogo?
Latihan bagaimana cara Teh Cucu merekrut orang.
Boleh atuh, Pepi.
Kamu teh masih inget nggak?
Yang diajarin sama Ciyoyo kemarin.
Bikin orang tertarik dengan kita.
Bikin orang tertarik mendengarkan kita.
Ciptakan kondisi supaya mereka butuh uang.
Ajak mereka jadi TKW.

Assalamualaikum.
dan mereka jadi tkw
Yaudah tuh Pepi.
Kamu latihan duluan ya di dalam.
ciyoyota lagi tugas keluar
Kalimat yang terucap.
Biasanya merupakan cerminan dari pengalaman batin.
Bapak mah yakin.
Ustadz RW punya pengalaman batin yang luar biasa.
Tapi seperti apa pengalaman batin itu?
Belum pernah menceritakannya.
Malu-malu. Tapi nggak apa-apa, Kang Kusoy. Aku suka kok sama cowok yang pemalu.
Soalnya katanya cowok pemalu itu berarti penyayang.
Bener nggak Opa Saum?
Kau juga orangnya pemalu bingit.
Aduh, minum lagi.
Ya udah deh, Opa Saum, udah sore.
Akunya udah mau pulang.
Aku datang ke sini cuma mau ngomong gitu aja sama Kang Kusoy.
Aku pulang dulu yuk.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bye.
Kerangin mamang SMS.
Satu buat bibi.
Ketik aja, Mang.
Keingetan Neng terus dari tadi.
Kalau buat tamatan SMP teh agak susah.
Kalau buat kerja di kantoran.
Kalau Teh Lilis mau.
Teh Lilis teh bisa coba jadi agen TKW.
Pekerjaan jadi agen TKW.
Tidak mudah.
Memang gak ada yang mudah tuh, Cu.
Ikut training.
terima kasih ya cu
Apa yang bisa Lilis kerjakan, Cuk?
Teh Lilis teh bisa ikut latihan.
Bareng Pepi di dalam.
Bu Iin, Bu Dokter Claranya ada?
Ada di dalam, silahkan masuk, udah ditunggu.
Silahkan tunggu sebentar, Pak.
Dok, ada Pak Mulyadi dengan Pak Sobri.
Kang Sobri, Pak Mulyadi.
Gimana, Bu? Sehat?
Alhamdulillah sehat, Pak.
Menurut data yang ada di kantor desa.
Jumlah anak yang umur 1 tahun sampai dengan 10 tahun.
Itu ada 40 orang, Bu Dokter.
Oh iya, betul kok, Pak Mulyadi.
Sama dengan data yang ada di saya.
Persediaan vaksin MMR sudah mencukupi, Bu Dokter.
Jadi kalau Bu Dokter butuh apa-apa.
Iya, Kang, terima kasih.
Semua anak itu harus mengikuti imunisasi measles rubella ini, Kang.
Jadi jangan sampai ada warga yang mengabaikan imunisasi ini.
Kalau sampai ada anak yang nggak ikut imunisasi ini.
Itu bisa cacat bawaan.
Pak Sogi SKDs yang baru kok jarang kelihatan ya?
Penempatannya belum resmi, Bu Iin.
Soalnya Pak Sogi juga masih sibuk bolak-balik ke kecamatan.
Alhamdulillah, Mama dapat kerjaan.
Kamu udah makan?
Besok-besok setrikanya pakai bara aja ya.
Kasian nenek bayar listriknya.
Besok kita cari setrikaannya.
Mama masuk ke kamar dulu ya.